Kita beralih ke informasi lainnya, sorotan media sosial beberapa hari ini tertuju pada kasus yang merenggut nyawa seorang murid SMP di Bengkulu.
Ya, kisah tragis remaja berusia 14 tahun tersebut menyita perhatian netizen dengan tagar nyala untuk Yuyun.
Kasus korban mencuat beberapa hari belakangan setelah dukungan mengalir di media sosial melalui tagar Nyala untuk Yuyun.
Pertengahan April lalu, seorang siswi SMP berusia 14 tahun diperkosa hingga tewas di sebuah kebun karet di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Jasadnya ditemukan di dasar jurang Dusun 5 Kasi Kasubun.